Hari pertama penerapan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB transisi di DKI Jakarta.
Suasana halte bus Transjakarta di ibu kota cenderung normal.
Namun sejumlah aturan baru mulai diterapkan, salah satunya larangan berbicara di dalam bus.
Meski dalam masa PSBB transisi, waktu operasional bus kembali normal.
Jumat sore, kondisi halte bus Transjakarta Dukuh Atas di Jalan Jenderal Sudirman terpantau normal.
Protokol kesehatan seperti penumpang wajib mengenakan masker dan menjaga jarak tetap diberlakukan.
Namun di masa transisi menuju kenormalan baru,
PT Transjakarta mulai menerapkan sejumlah aturan baru guna mengantisipasi penyebaran virus corona.
Salah satunya adalah setiap penumpang dilarang berbicara.
Baik secara langsung maupun lewat telepon genggam selama berada dalam bus.
Penumpang pun mengaku keberatan dengan larangan ini.
Nggak masuk di akal sih kalau dibilang nggak boleh bicara.
Kalau dilarang berisik oke lah.
Tapi kalau dilarang bicara saya keberatan.
Karena itu untuk kepentingan kalau misalnya kita pas lagi ada telepon penting dan harus jawab.
Ya kan harus bersuara.
Tapi walaupun nggak berisik ya untuk biar kedengeran sama yang ditelepon aja, udah gitu aja sih.